Anda kembali di CNN Indonesia Today.
Pasien hemodialisis atau cuci darah di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta.
Membantah tudingan calon Presiden Prabowo Subianto.
Yang mengatakan bahwa selang cuci darah di RSCM digunakan oleh 40 orang secara bergantian.
Menurut pasien, tabung dialiser dan selang pencuci darah adalah alat sekali pakai. Selang untuk mengalirkan darah. Sejak 2018, wanita berusia 28 tahun asal Kabupaten Tangerang ini mengalami gagal ginjal. Cuci darah menjadi penyambung hidupnya 10 tahun terakhir. Dua kali sepekan ia
Menjalani cuci darah dengan pembiayaan BPJS di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat. Ibu satu anak ini terkejut mendengar pidato Prabowo Subianto yang mengklaim mendapat laporan bahwa di RS
Terdapat selang alat pencuci ginjal yang dipakai berulang-ulang untuk 40 orang.
Menurut pasien ini, tabung dialiser dan selang pencuci darah yang ia gunakan bertahun-tahun adalah alat sekali pakai.
Mesin dialisernya mesinnya emang kita harus gantian sama pasien lain.
Tapi kalau dari alat untuk mesinnya, dari tabung dialisernya, selang-selangnya, yang saya tahu itu semua diganti.
Itu tuh khusus dikasih nama masing-masing pasien gitu?
Enggak, kalau dari tabungnya, dari apanya, enggak. Sekali dipakai, dipasang, selesai langsung dibuang.
Direktur Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo Jumat siang membantah.
Ada penggunaan selang secara berulang.
Untuk pasien yang berbeda.
Ia mengatakan pelayanan hemodialisis atau cuci darah di RSCM.
Menggunakan selang dan tabung dialiser sekali pakai.
Komunitas Pasien Cuci Darah Indonesia memang pernah menemukan kasus penggunaan berulang.
Atau reuse tabung dialiser hingga 30 kali di salah satu rumah sakit swasta.
Namun, penggunaan tabung dialiser secara berulang itu dilakukan untuk pasien yang sama.
Tapi pada dasarnya aman digunakan.
Untuk itu Perhimpunan Nefro.
Indonesia mengeluarkan surat rekomendasi tadi 1:7.
Jadi tidak boleh lagi lebih daripada 8 kali pemakaian.
Apalagi 30 kali yang dulu seperti kami advokasi.
Komunitas Pasien Cuci Darah Indonesia mencatat.
Ada sekitar 150 ribu pasien gagal ginjal yang menggantungkan hidup pada hemodialisis atau cuci darah.
Mahardika Utama, Tangerang.
Lalu bagaimanakah sebenarnya mekanisme pemakaian selang hemodialisis?
Atau cuci darah di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat.
Apakah memang benar selang cuci darah di RSCM ini dipakai untuk 40 pasien seperti yang diutarakan oleh Prabowo Subianto?
Ya, dan berikut penelusuran Heranov Al-Bashir bersama dokter spesialis penyakit dalam, konsultan ginjal hipertensi RSCM, Aida Lydia.
Tadi saya berada di ruangan hemodialisis Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat.
Untuk menanyakan langsung.
Seperti apa sebenarnya mekanisme.
Dari hemodialisis yang dilakukan di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo ini.
Saya sudah bersama Dr. Aida Lydia yang merupakan dokter spesialis penyakit dalam, konsultan ginjal hipertensi.
Yang juga merupakan Ketua Divisi Ginjal Hipertensi Penyakit Dalam RSCM.
Dan juga ada bersama saya Sofia yang merupakan perawat di rumah sakit yang akan menangani hemodialisis pada kesempatan kali ini.
Dan juga ada pasien yang akan dilakukan tindakan hemodialisis pada kesempatan kali ini.
Bu Aida, bisa dijelaskan mungkin Bu, bagaimana mekanisme dari hemodialisis di RSCM ini?
Apa saja komponen yang dibutuhkan dalam penanganan atau tindakan ini?
Tindakan hemodialisis itu membutuhkan peralatan khusus.
Nah, peralatan tersebut bisa kita bagi atas tiga komponen utama.
Yang pertama ada mesin hemodialisis, selang hemodialisis atau bloodline atau blood tubing.
Dan juga kita memerlukan.
Ginjal buatan atau dialiser, kita sebut dialiser.
Kemudian ini adalah selang hemodialisis, nama lainnya adalah bloodline atau blood tubing.
Nah, selang hemodialisis ini digunakan untuk mengalirkan darah pasien dari tubuh pasien ke ginjal buatan.
Dan kemudian juga mengembalikan darah dari ginjal buatan kembali ke tubuh pasien.
Bisa langsung dibuka, Bu.
Ini prosesnya satu kali pakai ya, Bu?
Ya, kita hanya memakai satu kali alat ini dan setelah dipakai kemudian langsung dibuang.
Semua pasien memakai alat yang baru pada setiap tindakan hemodialisis.
Ada jumlah berapa pasien mungkin di RSCM ini untuk satu kali tindakan?
Ya, kami di RSCM ini mempunyai 30 mesin hemodialisis dan kami dalam satu hari mengerjakan tindakan hemodialisis itu dua kali.
Atau dua shift.
Jadi berarti pagi hari ada 30 pasien dan shift kedua pada sore hari juga ada 30 pasien.
Setiap hari kami melayani 60 pasien hemodialisis.
Untuk kegunaan dari tabung dialiser itu seperti apa?
Tabung dialiser atau kita sebut juga ginjal buatan, itu gunanya sebagai filter untuk membuang atau mengeluarkan racun-racun sisa metabolisme tubuh.
Yang tidak bisa dibuang oleh ginjal yang sakit.
Kemudian seperti dibersihkan seperti itu, dan kemudian darah yang keluar dari tabung dialiser itu sudah menjadi bersih dan bersih dari toksin sisa metabolisme tubuh.
Artinya selang dipakai satu kali, begitu juga dengan dialiser ya Bu ya, satu kali untuk satu pasien.
Kalau dialiser itu kita bisa pakai satu kali atau single use.
Tetapi juga secara teoritis juga dibenarkan dipakai untuk berulang kali.
Tetapi harus ada syaratnya kalau mau dipakai untuk berulang kali.
Pertama syaratnya dialiser ini harus kita sterilkan terlebih dahulu, jadi bebas dari kuman-kuman.
Kemudian yang kedua, kita lakukan uji kelayakan.
Apakah dialiser ini masih layak kita pakai ulang atau tidak?
Dan kalau layak dipakai ulang.
Kita harus memakai ulang pada pasien yang sama.
Jadi tidak boleh dipakai kepada pasien yang lain.
Artinya satu pasien mendapatkan satu tabung dialiser.
Satu pasien mendapatkan satu tabung dialiser.
Dengan selang tadi ya?
Ya, tetapi di Rumah Sakit Cipto ini kita membuat kebijakan untuk memakai dialiser ini satu kali.
Itu tergantung dari kebijakan rumah sakit masing-masing.
Apakah mereka akan menggunakan satu kali?
Atau mereka akan menggunakan berulang kali.
Bagaimana dengan mesin untuk hemodialisis sendiri? Ya.
Mesin hemodialisis itu gunanya sebenarnya adalah pengatur proses hemodialisis itu sendiri.
Jadi kalau tindakan hemodialisis itu juga memerlukan ada semacam resep hemodialisis.
Maka resep ini kita program pada mesin.
Mesin ini tidak terkontaminasi langsung dengan darah pasien.
Dan mesin ini kita gunakan.

Jadi kalau kami melakukan hemodialisis satu hari dua kali,
Maka dalam satu hari mesin itu digunakan oleh dua orang pasien.
Dan pada hari berikutnya digunakan oleh pasien yang lain lagi.
Ini tidak ada saat berulang kali pakai untuk mesin itu ya Bu ya?
Mesin kita pakaikan berulang kali.
Jadi mesin itu karena tidak kontak langsung dengan darah pasien.
Kita hanya punya 30 mesin.
Mesin ini digunakan oleh banyak pasien.
Karena kami satu hari ada dua tindakan hemodialisis.
Jadi dalam satu hari digunakan oleh dua pasien.
Kemudian untuk keesokan harinya digunakan oleh dua pasien lagi.
Kita lihat proses dari pasien sendiri Bu ya.
Bagaimana sebenarnya penanganan dari hemodialisis?
Saya mungkin akan tanyakan langsung ke pasien yang akan diambil tindakan hemodialisis pada kesempatan kali ini.
Oh, maaf sebentar mengganggu waktunya, Bu, ya.
Sebelum dilakukan hemodialisis, saya pengen tanya, sudah berapa tahun Bu untuk proses hemodialisis?
Alhamdulillah 5 Februari ini 17 tahun. 17 tahun. Iya. 17.
Tahun itu dari RCM ya Bu ya? Iya.
Di RSCM.
Di RSCM, Bu?
Ya sudah di sini sudah enak di sini juga sudah saya.
Sini udah pelayanannya cukup baik, sangat baik.
Suster-suster sudah seperti kayak keluarga jadinya. Gitu.
Pendidikannya sudah mantap dan prima ya Bu ya.
Ada keluhan mungkin Bu sampai saat ini?
Untuk keluhan terhadap layanan, alhamdulillah enggak.
Semoga cepat sembuh ya Bu Made ya.
Dokter yang merupakan juga direktur utama dari Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Lis Dina Liestuti.
Juga menyatakan bahwa rumah sakit ini telah mendapatkan akreditasi nasional.
Yang juga merupakan dari pusat pendidikan utama bagi Fakultas Kedokteran di Universitas Indonesia.
Hernov Al-Bashir, Jakarta.